Nah, polemik aksi 2019 ganti presiden yang ramai menjadi perhatian belakangan ini dinilai sebagian kalangan pendukung Jokowi tentunya ya.
Sebagai upaya untuk mengalihkan isu mahar politik yang tengah mendera koalisi Prabowo.
Hal ini diungkapkan Ruhut Sitompul dalam program AFD Now yang akan tayang pada Jumat esok.
Udahlah, janganlah mengalih-mengalihkan isu.
Ini yang mengalihkan isu ini Bang Ruhut. Kalian dong. Kalian.
Isu dengan bikin-bikin acara yang gini.
Datanya dari mana orang kita di Gerindra dan di Belum lagi.
belum lagi tambah demokrat
Demokrat ini sekarang kalau saya lihat gara-gara mahar 500 500 M yang akhirnya.
Itu nggak terbukti loh bang.
Terbukti loh, Bang.
Nggak terbukti loh.
Nggak ada pemeriksaan dilanjutkan.
PKS, PAN.
Kenapa diam seribu bahasa?
Dituduh kok diam aja.
Kita jangan ambil peran Bawaslu.
kita jangan ngambil tugas bawah
Lebih bahaya Bawaslu tidak memfungsikan perannya dengan kasus ini.
Ya Bawaslu nggak katakan itu pelanggaran mana?
Mana keputusan Bawaslu yang mengatakan ada mahar?
PKS pan merasa nggak dirugikan.
udah bilang mau menuntut ke polisi
nyatanya gak nuntut
Tuntun dong.
Institusi yang berwenang itu Bawaslu menyatakan ada mahar atau tidak, sampai hari ini nggak ada.
Enggak.
Depan. Oke.
Cari bahan lain.